Tidak tertutup kemungkinan Om akan membelikan kamu sebuah rumah mewah asal kamu jangan pergi tinggalkan Om. Tentu dong, Om. Makasih ya. Nadia sayang banget sama Om. Tapi Om jangan pernah ninggalin Nadia ya.
Nadia kan takut kalau ntar Om akan ninggalin Nadia.
Hei, Nadia, Nadia,
Mana mungkin sih gadis cantik kamu Om tinggalkan?
Kalau ada laki-laki yang pergi meninggalkan kamu, laki-laki itu adalah laki-laki yang bodoh.
Lu nggak tahu kalau dia udah punya anak bini?
Emangnya lu udah gak laku lagi sama bujangan?
Ngapain sih mama kemari?
Malu dasar laki-laki buaya ya.
Ingat ya, Dani.
Kamu tuh bisa sukses dan kaya itu karena uang ayahku.
kamu gak apa apa kan
bang ada yang bang

Bu.
aku enak sih pas sama siapahusnya
eta pengen pake dirinya
Hmm?
selalu beri kesenaan ya
Ah, kenapa, Bu?
Mau apa kalian?
Percuma kalau kalian mau merampok saya.
Apa hubungan kamu dengan Nadia?
Kenapa kamu melindungi dia?
Apa kamu nggak tahu kalau dia telah mengganggu rumah tangga orang?
Kamu dengar ya.
Kalau kamu mau selamat, jangan coba-coba ngelindungi dia.
Jauhkan Nadia dari suami saya.
Atau kamu dan keluarga kamu yang akan saya hancurkan.
kalian mau mengancam nadia
Saya. Ya.
kalian mau mengancam nadia
Ya.
Dengerin.
Laki-laki yang digoda Nadia si model kampungan itu.
Sekarang kamu dengar baik-baik ya.
Jauhkan Nadia dari suami saya.
Hanya tinggal menuruti perintah saya.
hanya tinggal menuruti perintah saya
Alam, kamu kenapa, Nak?
Ya Allah, Alam.
Kamu kenapa, Nak?
Majalah kita itu nanti akan laku keras.
Nadia itu memang benar-benar model terkenal.
Sudah wajahnya cantik.
Sensual ya.
Anak saya itu memang cantik, Pak.
Lihat saja kulitnya.
Sebenarnya kalau bukan karena majalah Tampan,
Saya tidak akan mengizinkan anak saya untuk difoto.
Apakah Nadia bisa
Maksud saya, Nadia bisa di booking nggak?
Soalnya ada om yang kaya raya yang saat ini sedang kesepian.
Karena ditinggal pacarnya.
Dan kalau Nadia mau, apa saja yang diminta Nadia.
Dia akan penuhi.
Dan misalnya dia minta rumah, mobil, semuanya dia akan beli.
Dan lagi pula dia itu tinggal di sebuah apartemen mewah.
Dan dia selalu belanja setiap minggu ke luar negeri.
Pokoknya Nadia nanti akan senang sekali.
Kalau ibu mau dan Nadia, saya bisa hubungin dia.
tapi ibu jangan lupa persenannya
oh boleh saja

Persenannya.
Saja. Saya kira.
Nadia juga pasti mau banget. Ya. Saya pikir daripada dengan yang sekarang, soalnya istrinya ngejar-ngejar Nadia terus. Jadi
Dia merasa hidupnya terancam, dia merasa udah nggak aman lagi.
Kalau itu saya bisa jamin.
Dan sekarang Nadia itu tidak bisa kerja lagi, Bu.
Dia hanya senang-senang terus.
Dan dia akan menikmati dengan enak.
Akhirnya ketemu juga pengganti Dhani.
Aku harus meyakinkan Nadia kalau laki-laki hidung belang kali ini.
Gak akan membuat nyawanya terancam.
Mudah-mudahan Nadia mau.
Kalau mau, itu artinya tiap minggu aku akan bisa keluar negeri.
Beli baju yang bagus-bagus.
Nadia, Nadia sayang, kamu dengerin mama ya.
Dengerin mama, denger, denger sayang.
Kalau kamu mau sama om itu, Mama jamin aman.
Mama rasa kamu sudah saatnya meninggalkan Om Dhani deh.
Dia kan sudah nggak pernah memperhatikan kamu lagi.
Dia sudah tidak memberikan apa-apa lagi sama kamu, ya kan?
Tapi bukan berarti kamu harus mengembalikan barang-barang yang sudah dia kasihkan.
Nadia udah capek, Ma. Nadia udah bosen dengan kehidupan ini.
Nadia udah gak mau lagi sama siapa-siapa.
Nadia pengen hidup normal, Ma.
Pengen hidup normal.
Sayang, enggak. Kamu jangan takut, sayang.
Ada mama di sini, ada mama yang selalu ngejagain kamu, ya.
Mama pasti akan selalu memperhatikan kamu dan memberikan yang terbaik buat kamu ya.
Nadia udah nggak ngerti lagi deh.
Kok ada ya orang tua yang tega ngejual anaknya sendiri sama laki-laki hidung
Belang hanya karena takut miskin.
Kenapa Mama yang jadi disalahin, ha? Kenapa?
Bukannya kamu sendiri yang bilang dulu kamu ingin hidup enak tanpa kerja keras.
Kalau semua ini kesalahannya Nadia.
Oke, nggak masalah.
Tapi asal Mama tahu, mulai hari ini Nadia pingin berhenti.
Dengan hidup kemewahan ini, mana dia mau berhenti?
Nadia udah gak mau lagi jadi istri simpanan, Ma.
Nadia udah gak mau lagi.
Mana dia pingin jadi model biasa-biasa aja.
Yang berpenghasilan seadanya, Ma.
Kamu benar-benar anak kurang ajar ya.
Kamu benar-benar anak nggak tahu diuntung.
Kamu tahu nggak, ha? Kamu tahu nggak?
Tidak semua orang bisa hidup enak seperti kamu, ha?
Tidak semua orang hidup seberuntung kamu, tahu nggak?
Kamu harus dengar apa yang Mama bilang.
Kamu harus turutin apa yang Mama mau.
Dasar nggak tahu diuntung kamu.
Aku.
Aku.
kamu harus mencoba untuk mencoba
kamu harus mencoba untuk mencoba
kamu harus mencoba untuk mencoba
kamu harus mencoba untuk mencoba
kamu harus mencoba untuk mencoba
kamu harus mencoba untuk mencoba
kamu harus mencoba untuk mencoba
Aduh.
kamu harus mencoba untuk mencoba
kamu harus mencoba untuk mencoba
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.